Rasain kamu tuyul.
Pada ngapain di situ?
Gimana keadaan bapak saya, dok? Bebe aja kan, dok?
Saya sarankan sebaiknya.
Mang Dulo dibawa ke rumah sakit besar.
Maaf, Pak Dokter.
Mang Dulonya sudah sadar belum?
Ayah sih tahu.
Kenapa Mang Dulo belum sadar?
Ya karena dia shock.
Ketahuan piara tuyul gimbal.
Kalian tuh gak ngerti-ngerti juga ya.
Kita tuh nggak melihara tuyul.
Bu Meni udah atuh.
Kenapa sih tuyul melulu yang diomongin?
Kita tuh harus mikirin keselamatannya Mang Dulo.
Kata Pak Dokter Mang Dulo itu harus dirujuk.
Ke rumah sakit yang lebih gede.
Gak apa-apa keluar uang sebentar.
Hitung-hitung first coat lah.
Masalah tuyul sudah beres.
Tuyul itu kalau kabur.
Dia mencari tuan yang baru.
Nggak ada yang kehilangan uang lagi.
Pak RT tenang.
Nanti kalau tuyul itu datang lagi.
Kasih tahu saya.
Terima kasih, Pak.
Oke, kalau gitu saya pamit.
Yang penting warga aman.
Kalian udah lihat kan tadi?
Bang Dulo emang udah pelihara tuyul itu.
Dia sampai masuk rumah sakit.
Tapi kan kita nggak diganggu sama tuyul lagi.
Kita main ke lapangan yuk, main kasti.
Yuk, aku sama Rafa ambil alat-alat cat dulu ya, teman-teman.
Kadang itu kadang.
Ah, ada tuyul.
Kadang itu tuyulnya kan tadi tuyulnya dari pohon.
Kok tuyulnya ada di sini?
Dia ngamuk lagi.
Bang Dul udah ketangkep.
Waktu yang mendekat berarti.
Banget. Tuyulnya semakin dekat.
Rasain kamu tuyul.
Rasain kamu tuyul.
Rasain tuh tuyul.
Kayaknya kaki Adam keseleo nih.
Pada ngapain di situ?
Tante, tadi kita dikejar sama tuyul sampai kita keseleo.
Ada tuyul gimbal.
Uang saya diambil semua, Bu.
Saya juga diteror sama tuyul gimbal.
Saya juga takut, Bu.
Kita minta tanggung jawab aja tuh sama si Idun.
Masa kita nggak ditolongin, aneh banget sih.
Adam, kita harus kasih tau Pak RT.
Kok Tante Meni sama warga mau datang ke puskesmas.
Katanya mau demo.
Kita kasih tau Pak RT.
Ya, Rafa telepon.
Aduh, sakit banget nih.
Aja mati aja dilihat-lihat mulu Pak Rete.
Aksesoris.
Ini ambulannya ke mana sih, Pak Rete?
Kok gak dateng-dateng?
Sabar, Bu Ranti, sebentar lagi pasti datang.
Orang sabar, badannya lebar.
Eh, itu mah saya.
Bunyi telepon Pak Rete.
Mudah-mudahan callingan syuting.
Ya udah, ya udah, iya ya. Makasih Rafa ya.
Apa Pak Rete kata Rafa?
Bu Menik sama warga mau pada ke sini.
Harusnya kan di dapur kalau mau demo.
Udahlah, lepasin aja itu tuyulnya.
Nggak usah miara-miara gituan.
Biar warga kita nggak digangguin semuanya.
Atas nama jenderal di kampung sini.
Pakai miara tuyul segala.
Kalau sampai miara tuyul terus dapat duit.
Duitnya itu nggak bakalan halal.
Tah eta.
Kan saya udah bilang.
Kita tuh nggak miara tuyul.
Gimana sih nggak ngerti-ngerti juga dikasih tahu?
Ya kalau kamu sih enggak.
Tapi yang itu.
Iya, ya udah Bang Idun.
Tahan emosi ya.
Gimana kalau kita panggil, kita telepon orang pintar yang kemarin itu aja?
Ya udah, sok telepon cepetan.
Udah saya emang ada pulsanya, pakai miss call.
Adalah waduh, Pak.
Nggak aktif, Pak.
Astaga, nggak aktif.
Jangan-jangan itu dukun pakir miss call juga kayak Pak Rete.
Atau surat atau merpati.
Telegram, zaman sekarang mah telegram.
Kalian sih, bikin berantem aja. Rafa takut banget ya sama tuyul itu. Rafa nggak mau ketemu lagi sama hantu.
Gimbal itu ih serem. Rafa, kita.
Lagi kita harus nangkep.
Udah aku mau.
Oh iya, aku lupa. Kan semua warga lagi demo di puskesmas.
Pasti PRT sama Trio Hansip juga masih ada di sana.
Gimana, Ali? Jadi nggak kita nangkap tuyul gimbal itu?
Kita jebak aja pakai uang. Kan tuyul kan suka banget sama uang.
Tapi uang siapa ya?
Nggak punya uni.
Ya, sama aku juga mikir gitu.
Ih, tenang aja, aku punya ide.